Tiga hukumannya. Sementara dalam kasus kedua, Nurdin dihukum dengan penjara 2,5 tahun pada tahun 2005. Kemudian ada nama Sigit Haryo Wibisono yang tercatat menduduki jabatan Ketua Bidang PP Wilayah Jawa Timur. Menurut catatan CNN Indonesia, Sigit pernah divonis
bagian dari timnya salah satu kandidat
Menjadi ketua bidang pemuda dan olahraga ini pernah divonis penjara 2 tahun 6 bulan.
Terkait kasus korupsi dana penyesuaian infrastruktur daerah. Nama lain yang tak kalah kontroversial dalam kepengurusan itu adalah Yahya Zaini. Yahya yang didaulat menjadi ketua bidang hubungan legislatif dan lembaga politik pernah tersangkut.
Kasus skandal video mesum dengan seorang artis pada November 2006.
Oleh Badan Kehormatan DPR. Dan masih ada nama kader lainnya yang diduga juga bermasalah dengan hukum masa lalu seperti.

Tidak melihat dari sisi itu, tapi dari produktivitas beliau selama ini. Dia seorang pemikir, kemudian yang konstruktif cara berpikirnya, kemudian dia pekerja keras, ya kita memilihnya di situ, bukan melihat dari hal-hal yang ini, ya, dan itu hal itu kan sudah selesai. Sementara itu mantan calon
Mahyudin menilai daftar nama pengurus Partai Golkar yang beredar itu belum sahih. Menurut Mahyudin, terlihat.
langsung dihitung oh ini orangnya

Publik untuk 3 tahun ke depan. Terutama karena ada pesta demokrasi lokal serentak pada tahun 2017 dan pemilihan umum nasional pada tahun 2019 yang harus diperjuangkan mesin politik Golkar. Akankah partai publik ini
Semakin kokoh atau justru kedodoran dalam kontestasi pentas politik nasional di masa mendatang? Budi Adiputro, CNN Indonesia. Pak Ketum, di tengah Pak Ketum. Ya, itu tadi sedikit perspektif atau bayangan bagi Anda semua yang menonton acara ini. Kira-kira seperti apa kabinet Partai Golkar yang baru.
Gonjang ganjingnya beredar di masyarakat. Saya akan ke Ibu Ula dulu pertama. Seberapa pasti kebenaran dari isu yang berkembang, nama-nama yang sudah berkembang ini, Bu? Ya. Tapi jangan dijawab dulu, Bu Ula. Saya akan kasih Anda kesempatan untuk pikir-pikir sejenak. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Baik. Kita masih membahas mengenai pertaruhan.
Politik pengurus baru di Partai Beringin. Saya akan ke Ibu Ula dulu. Bunda, ini bagaimana tadi kita melihat apakah seberapa benar sebenarnya nama-nama yang kemudian beredar, dibicarakan oleh publik dan menjadi kontroversi di publik itu? Ya. Seberapa benar itu nama-nama itu? Saya kaget ya, kok itu bisa keluar. Padahal itu kita bekerja confident sekali.
Kita juga ada komit untuk kemudian ini tugas kita bersama dan tanggung jawab kita bersama. Tapi bahwa sekali lagi saya memang kagum ya bahwa IT itu luar biasa. Ya, jangankan ini kan gitu hasil formatur Partai Golkar. Soal ujian nasional aja bisa bocor. Itu dan banana Panama Papers. Iya. Iya kan, kurang apa canggihnya? Tahu bisa keluar juga. Tapi sampai sekarang kan orang juga mesti melihat apa benar, apa begitu, apa iya dan seterusnya. Jadi kita tidak perlu terlalu risau dengan apa yang sudah terjadi. Pada saatnya nanti kejadian itu benar, baru.
Kita memberikan penilaian. Kalau menurut saya seperti Paling tidak kan ada 10 nama yang menjadi catatan publik yang punya masa lalu terkait dengan kasus etik, terkait dengan kasus hukum. Apakah nama-nama itu paling tidak meskipun belum tentu semuanya akan masuk ke kepengurusan Partai Golkar.
Tapi apakah satu atau dua atau tiga nama itu dipastikan bisa masuk, Bu? Begini, saya pernah mendengar dan sering kita tahu misalnya bahwa orang mengatakan ya pada umumnya bangsa Indonesia ini kan pemarah.
kemudian kemarahan kelompok muda partai golkar ini
Politik ke depannya? Ya secara politik ya kan kita mengatakan bahwa apalagi yang kurang kan gitu ya kan. Tidak ada yang tersisa menurut saya. Saya ke Bang Indra. Bang Indra, gimana Anda sebagai
Fungsionaris Partai Golkar, bagian dari kelompok muda nih melihat kalau tadi kan Ibu katakan bahwa ya yang merasakan manfaatnya nanti Golkar, kalaupun dianggap buruk ya buruknya juga akan menimpa Partai Golkar. Anda bagian dari Partai Golkar, bagaimana melihatnya? Ya, kalau saya bagian yang marah ya sama

Katakanlah 2 bulan ya sebelum Munaslub digelar gitu. Artinya apa, orang-orang kemudian diminta untuk mencalonkan diri, berkampanye keliling-keliling.
Dia membentuk tim dan setahu saya pergerakan tim itu, karena saya juga bagian dari timnya, salah satu.
Konstituen artinya ketika momen pembentukan kabinet ini terjadi, langsung dihitung, oh ini orangnya Airlangga, ini orangnya Ade, ini orangnya. Lo menurut saya nggak pas. Jadi langsung, Oke. gimana pun mereka orang Golkar. Jadi sistemnya langsung dianggap orangnya, jadi semua akomodatif, jadi bagian dari kelompok-kelompok itu harus dimasukin kabinet. Iya, Nah itu, ya artinya. gitu maksudnya. Tapi tidak pas orang-orangnya. Ya enggak, mestinya ini kabinet.
kenapa bisa bocor ya bunda tadi
Saya udah yakin dan saya udah ingatkan jauh-jauh hari.
Masalahnya kenapa Golkar harus melawan arus?
Kita terus menerus melawan arus.
Di satu sisi kita melawan arus.
Pendapat publik seperti ini.
Di sisi yang lain.
Kita justru ketika nggak ada angin, tidak ada hujan.
Menyampaikan satu pendapat.
Oh, kita dukung lagi presiden.
Apa? Bukan presiden ya?
Itu udah mendahului menurut saya.
Karena belum dapatkan dalam dewan pimpinan dan segala macam.
Kita masih bicara kabinet nih, Bang.
Kalau kita bisa Ya pertama itu.
Pertama itu apa?
Nama-nama bermasalah ya.
Itu sudah melanggar.
Ya, prestasi, dedikasi, tidak tercelah.
Tidak ada masalah hukum.
Sudah lewat semua.
Oh, tidak.
Tidak ada larangan bagi mantan narapidana segala macam.
Untuk masuk ke pengurusan.
Tapi mestinya Partai Golkar punya.
Punya aturan yang lebih rigid.
Oke, nggak apa-apa narapidana.
Dia nabrak anjing.
Kan ada juga hukumnya.
Dia berkelahi atau dia ini membela diri.
Itu nggak apa-apa.
Tapi kalau kejahatan luar biasa.
Extrajudicial seperti korupsi.
Itu menurut saya.
Harus dihukum juga oleh partai.
Jangan dikasih kesempatan dan.
Kalaupun dikasih kesempatan lagi.
Itu nggak bisa dia masuk pada posisi tinggi.
Ya seperti saya pansel ya.
Panitia seleksi di pemerintahan.
Eselon 1, eselon 2.
Ya kalau udah pernah begini tidak bisa.
Langsung dia tidak memenuhi syarat.
Menurut Anda pertimbangannya apa kemudian?
Para formatur ini memasukkan nama-nama yang.
Di hadapan publik ini bisa masuk?
Ini apakah ini nggak diperhitungkan gitu?
Saya tidak terlalu yakin bahwa ini adalah bagian dari kerja formatur gitu.
Saya kenal bunda saya.
Saya kenal misalnya Ansar Ahmad.
Saya kenal beberapa yang ada di sana gitu.
Ini kan memang cara penyusunannya itu lebih mirip lotre.
Saya tahu lotre artinya.
Dari lu berapa? Dari kalian ini.
Jadi ditunggu nih, ini dari saya. Nih.
Ini dari baron-baron politik ini.
Saya tahu beberapa nama.
Itu yang kontroversial tuh bukan keinginan dia.
Dia bahkan orang-orang ini.
Ada yang, oh enggak usah bang.
Saya besok saya tempat yang lain.
Untuk jaga jaga ini, jaga ini.
Jadi kekuatan baronnya ini yang sebetulnya memasukkan beberapa nama ini gitu.
Baron ya berarti ya?
dan ini kalau nggak usah sebut angkatan enam puluh enam
66. Ah, kata 66 seperti yang abang sebut di tweet itu ya. Iya.
Angkatan 66 yang masih bercokol di elit.
Yang lahirnya tahun 45.
Umurnya 45 tahun.
Sementara angkatan 66 ini udah berkuasa.
Udah dimanjakan oleh negara ini selama 50.
Aziz Syamsuddin aja belum lah, baru 5.
Tahun setelah itu.
Ini mereka terus menerus ada di puncak.
Bilang, ini ngapain? Apa kontribusi Anda?
Jadi orang-orang ini kemudian dimasukkan oleh baron-baron politik.
Itu untuk bisa menjaga kelanggengan kekuasaan mereka.
Ini kekuatan oligarki yang menempatkan orang-orang itu.
Dan menurut saya ini nggak bisa. Apa?
Mudah-mudahan dia orang profesional.
Seorang dokter loh.
Saya juga seorang profesional.
Artinya analis politik.
Saya bukan kekuatan anak.
Nah, kekuatan oligarki.
Ini yang memasukkan orang-orang itu.
Ini orang Partai Golkar sendiri yang bilang nih, Romo.
Romo, menurut Anda bagaimana?
Apakah wajah Partai Golkar yang katanya baru reform setelah Munaslup ini?
Betul-betul tidak terlihat lagi setelah Bang Indra tadi mengungkapkan sedikit dapurnya ini?
Ya, ini menunjukkan wajah Golkar yang asli.
Nah, itu yang sebenarnya kultur Golkar tidak berubah.
Kalau kita belajar tentang kultur budaya.
Harusnya kan Golkar ini.
Kalau ingin menang.
2019.
Maka Golkar harus punya pembaharuan ya.
Baik personelnya maupun orang orangnya.
Justru dengan menempatkan orang yang tercela.
Sebenarnya Golkar menggali kuburnya sendiri gitu loh.
Karena dunia baru sekarang.
Sekarang ini pemilih pemula.
Pemilih lama itu sudah mulai berkurang.
Lah, pemilih pemula ini sadar betul dengan media.
Nah, mereka pegangannya adalah media sosial.
Nah, ketika media sosial itu.
Mereka punya follower.
Lah ini yang kerap kali punya teman-temannya.
Ini yang kerap kali mempengaruhi pilihan politiknya.
Apalagi informasi bisa.
Ini sudah beredar lah.
Isu korupsi itu yang paling peka.
Jadi anak sekarang persepsi mengenai korupsi itu sebagai kejahatan luar biasa.
Dan mereka tidak ingin orang-orang yang terhormat itu tercela.
Ketika Golkar menyodorkan itu di hadapan publik.
Maka sebenarnya ini menggali luburnya sendiri gitu loh, sayang gitu loh.
Sehingga semua proses yang dilalui Golkar itu mati suri di sini.
Bahkan katanya ini proses pemilihan ketua umum yang paling demokratis.
Tapi orang kan tahu juga pilihannya juga tidak demokratis.
Orang tahu semua tadi.
Gini loh, ada persoalan mengapa itu bocor.
Menarik adalah persoalannya ada pasti ada orang dalam yang tidak senang.
Dalam politik kita sekarang ini dengan media sosial ini.
Semua tidak ada rahasia.
Semua akan terbongkar.
Ketika kepentingannya dia tidak
Akomodasi, maka dia menggunakan dunia sosial itu.
Nah sekarang dunia sosial ini tanpa wajah.
Tanpa nama publik yang menghakimi.
Lah kalau Golkar terus menerus dihakimi, ya akan suaranya akan merosot.
Jadi sebenarnya yang penting ini kan persoalan nalar sehat.
Kalau Golkar tetap nalarnya sehat, ini saatnya reformasi.
Saatnya orang-orang muda ditampilkan sehingga Golkar wajah baru.
Sehingga orang tahu, oh ini loh perubahannya Golkar.
Tapi kalau Golkar tetap kulturnya lama, wajahnya lama, orangnya itu itu.
Dan itu akan membuat citranya semakin di publik semakin tidak lagi membawa perubahan.
Menurut Anda dari komposisi yang ada tadi yang kita sudah bocorkan.
ada sepuluh nama yang dianggap percela itu itu orang lama yang sebenarnya tidak perlu
Orang lama yang sebenarnya tidak produktif.
Sebenarnya tidak lagi memberikan kesan Golkar itu sebuah partai yang mau mereformasi dirinya.
Tapi kalau Golkar mau nampilkan wajah baru, anak-anak muda yang punya prestasi.
Yang punya rekam jejak yang baik.
Dan punya kemampuan di bidang publik.
Dan orang itulah misalnya orang-orang yang di publik figur.
Itu akan menambah suara Golkar gitu.
Artinya Golkar ke depan punya harapan.
Tapi kalau dia tampilkan wajah 10 ini.
Ini menjadi agenda setting dan framing lawan-lawan Golkar.
Untuk terus menerus ini digoreng dalam media sosial.
Ibu Ula, apakah baron-baron politik dan juga elit-elit termasuk Anda?
Para formatur ini tidak menyadari bahwa ini.
Kalau kata Romo tadi bisa menggali lubang kuburnya Golkar sendiri ke depan ini.
Ya, salah satu konsekuensi dari sebuah partai politik.
Adalah mempertahankan apa yang sudah diperhitungkan secara matang.
Secara politik tentunya, dan tentunya juga tentunya kita akan menghadapi apa pun yang akan terjadi.
Kalau itu nanti sudah final kan seperti itu.
Tapi bahwa kemudian ya seperti Indra J. Piliang.
Ya terus terang aja kami kehilangan sosok seperti beliau ini.
Oleh karena dalam kesempatan.
Formatur kemarin kita rekrut lagi kan seperti itu.
Dan jangan salah, di Munas ini salah satu hasilnya adalah kita merubah anggaran dasar yang luar biasa gitu.
Dengan adanya perubahan Dewan Pembina, ada Dewan Kehormatan, dan ada Dewan Pakar.
Itu satu hal yang baru.
Nah, saya tidak terlalu pesimis.
Itu sayang Bu ya, itu ketutup ya Bu ya.
Tapi kita kan jumlahnya 217, Pak.
Lah iya, tapi kan itu Bu, kalau 10 orang ini Bu.
Itu yang akhirnya menyedot pemberitaan.
Yang membuat seolah olah hasil yang baik itu menjadi tidak ada artinya.
Bahasa pepatah Eskimo mengatakan ini susu sebelanga rusak karena titik.
Kita sadari itu ya, mungkin hampir seluruh media.
Baik di dalam negeri terutama dan ada juga barangkali di luar negeri.
Yang ikut meramaikan ini gitu loh.
Mulai dari kita melakukan sosialisasi, kampanye, debat sampai kepada Munas ini selesai.
Selalu tiada hari tanpa pemberitaan tentang Golkar.
Kesadaran ini membuat kita menjadi luar biasa.
Nah, kalau sudah sadar itu kenapa masih memasukkan nama-nama yang dianggap tercela?
Yang bisa menjadi kontraproduktif bagi.
Dan anti klimaks sebenarnya.
Dari segala prestasi demokrasi.
Silakan saja orang mengatakan ini menggali kuburan atau anti klimaks segala macam seperti itu.
Kita berproses kok.
Tapi pertimbangan itu di tim formatur sempat dibahas nggak sih Ibu nama-nama ini?
Kita sadar bahwa pergerakan itu kan ada sistemnya dan juga ada dinamikanya kan begitu.
Kita ingin menegakkan sebuah sistem.
Nah, sistem ini ke depan harus dijaga.
Yang senior, ya katakanlah tadi yang orang harusnya sudah menjadi bapaknya siapa misalnya gitu kan.
Terus duduk bareng dengan yang harusnya selevel anaknya.
Itulah salah satu ciri dari partai yang modern gitu loh.
Kita tidak bisa menjadi kacang lupa kulit.
Kita tahu bahwa Partai Golkar ini ke depan masih banyak yang berharap untuk lebih eksis, lebih bagus.
Nah, siapa yang punya pengalaman itu?
Tentu kepada senior.
Kita juga menjanjikan bahwa partai ini ke depan miliknya anak muda.
Makanya kita perjuangkan betul kan begitu.
Secara komposisi banyak anak muda yang
Saya luar biasa, saya terharu.
Bahwa betapa formatur ini semuanya mengarahkan perempuan, kemudian anak muda untuk mengisi ini.
Tapi bahwa ada satu yang senior, apa salahnya?
Senior junior itu selesai lah, Ibu.
tapi kalau masalah nama nama yang diganggu kontroversi ini kan
Bukan senior junior ya.
Tapi sebenarnya adalah tentang integritas rekam jejak.
Nah itu Romo, integritas rekam jejak.
kita akan lanjutkan di segmen berikutnya romo
Karena kita sudah harus break dulu.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Kita akan lanjutkan dialog mengenai hal ini.
Tadi Romo sudah mengatakan.
Apa yang dilakukan oleh para elit, para baron-baron politik di Partai Golkar akan menggali kuburnya sendiri.
Sebenarnya petanya seperti apa sih Bang Indra kalau Anda melihat sebenarnya sekarang ini?
Apa yang kemudian membuat orang-orang ini begitu merelakan nama baik Golkar, masa depan Golkar?
Kalau kata Romo Beni tadi, dengan memasukkan orang-orang, segelintir orang-orang yang dianggap tercela ini sebenarnya. Ya.
Saya kali lagi saya katakan, mestinya pembicaraan terhadap formatur asli adalah ibu-ibu.
Dr. Ola, kemudian yang lain ya.
Itu formatur dalam arti konstitusional.
Tapi formatur politik di dalam pembentukan kabinet itulah 8 kandidat.
Kenapa? Karena mereka punya suara.
Ada yang punya segini, ada yang punya segini, ada yang punya segini.
Ada yang punya satu sekalipun.
Tetapi kan satu, kenapa? Karena ada negosiasi negosiasi.
Mereka mestinya ditanya, dilibatkan dalam setiap gestur politik.
Cuma ini ada kekuatan lain.
Nah, ini apa artinya ada hubungan Golkar dengan kekuasaan.
Misinya apa tuh Bang? Apakah kemudian ini ada pengaruh dari istana kepresidenan?
Apakah istana juga yang dianggap mengawal ketat ini proses Munaslup Golkar sampai terpilihnya Setnov ini?
Kemudian juga berkepentingan untuk kabinet Golkar ini tetap mungkin tetap kerdil kali ya.
Saya mau kasih gambaran.
Itu selalu terlibat di dalam proses munas atau munaslup Partai Golkar.
Katakanlah istana dalam arti Pak JK menang.
70% ya melawan Pak Akbar Tanjung.
Kemudian 2009 saya menjadi saksi karena saya campaign manager dari Yudi Krisnandi.
Ketika proses pemilihan akan berlangsung, Pak SBY pidato.
Mengatakan bahwa Golkar itulah partai pemerintah.
Bukan partai oposisi yang semalam sebelumnya disampaikan oleh Pak JK, Surya Paloh segala macam.
Apa yang terjadi?
Hampir menang kekuatan oposisi.
Tapi ada intervensi kekuasaan.
Skala.
Macam menang.
Bang Ical dalam tanda kutip adalah istana.
Kemudian Golkar masuk ke pemerintahan.
Itu 55%. 45% ya.
Yang terakhir 2016, mohon maaf, kekuatan istana, apa kekuatan Pak Novanto, kemudian dibantu dengan Ancol.
Ancol banyak sekali di sana gitu, termasuk geng saya.
Istana. Ancol itu Pak Agung berarti ya? Ya, itu 30%.
Artinya Golkar itu udah ingin independen.
Itu hanya didukung oleh 30%.
Artinya 70% pendukung 7 yang lain.
Ini sikap Golkar.
Kami tidak peduli dengan istana.
Kami ingin mengambil jarak yang lebih serius.
Artinya kalau dikaitkan dengan KIH KIP, 70% masih.
Faktanya kan kompromi begitu cepat terjadi.
Oh, tapi elit. Itu kan suara grassroots.
Nah, suara grassroots seperti apa sekarang?
Melihat bagaimana kepengurusan ini. Kalau
Kita bicara mengenai kepengurusan. Banyak yang kecewa.
Apa suara mereka sih?
Bang Abang sudah Iya, banyak.
Banyak sekali.
Dan mereka jauh lebih cerdas dalam hal menganalisis.
Karena begini ya, apa, teman-teman yang angkatan 30, apa, yang umurnya 30-an tahun sekarang, 20-an tahun, itu mereka adalah orang yang pembaca.
Mereka cari sampai ke akar persoalan.
Artinya kita diskusi dengan mereka, kita merasa sangat tua.
Mereka jauh lebih cerdas.
Mereka menghubungkan dengan banyak hal.
Dengan masalah-masalah yang muncul di depan umum.
Bagaimana soal misalnya cara penyusunan, cara penyusunan.
Bagaimana metodologinya dan segala macam.
Ini apakah ada fit and proper test?
Apakah ada penelusuran jejaring?
Anda melihat semua itu proses itu dijalankan atau sesuai dengan siapa yang berkuasa?
Saya akan keluarkan.
Setelah DPP mengumumkan pengurusan resmi.
Dan setelah itu keluar.
Katakanlah disahkan dan dilantik.
Di bagian dari pengurusan?
Ya, Dewan Pakar.
Dewan pakar itu kan dewan apa yang memberikan pendapat ya.
Saya akan memberikan analisis saya.
Saya akan membuat analisis nama, umur, nama, tempat tanggal lahir misalnya.
Umur ini segala macam.
Jejak rekam di Golkar.
Semua akan saya bongkar.
Kasus-kasus yang pernah ada segala macam.
Apa kontribusi dia?
Saya akan sampaikan kepada publik.
Dan terutama kepada ketua umum.
Ke semua institusi.
Tanpa itu kan sebenarnya publik juga sudah mendengar ini.
Tapi kan secara analisis yang lebih.
Saya 9 tahun menjadi peneliti.
Artinya saya akan bikin matriks seperti itu.
Yang umur sekian segini.
Yang belum pernah jadi pengurus DPP.
Karena syarat untuk menjadi pengurus itu harus 5 tahun aktif.
Itu kan ada gejala perlawanan.
Perlawanan, tapi kan perlawanan Anda perlawanan intelektual.
Maksudnya perlawanan intelektual kita melawan.
Kita tidak suka melakukannya dengan cara.
tapi kita tetap di dalam
ada data di dalam
Nah itu bedanya adalah.
Ada gerakan-gerakan lain nggak bang?
Yang kemudian Anda lihat nih.
Ketidaksukaan dari sebagian kelompok mungkin.
Akan ada perlawanan atau resistensi?
Ada, tapi beda ya.
Yang tidak termakan oleh pemerintah.
Akhirnya berubah menjadi partai.
Nasdem ya dalam tanda kutip.
dalam pemilu dua ribu empat belas
Jiwanya semua, kami nggak mau keluar lagi.
Kami nggak ingin membentuk partai baru.
Kami ingin bekerja.
Kami menghadapi pemilu.
Tetapi tolong didengarkan.
Artinya sekarang terjadi negosiasi sebetulnya ya.
Kalau saya misalnya lagi mempersiapkan satu kelompok lagi.
Saya partai lagi.
Yaitu apa.
Kata Pak Praja Muda Beringin.
Karena saya lihat AMPG itu sudah terlalu sebagai simbol.
AMPG ini diperebutkan udah kayak memperebutkan tulang.
Karena hampir setiap tahun berganti ketuanya.
Dan terlalu uniformitas.
Seperti apa pakai baret-baret.
Berarti ada ceruk keuntungan di situ dong?
Kenapa begitu seksi AMPG?
bunda saya juga mempersiapkan
Mempersiapkan sayapnya perempuan.
Saya akan menyiapkan satu sayap pemuda.
Tapi yang lebih intelektual.
Makanya saya sebut dengan Praja Muda Beringin.
Artinya mereka bekerja.
Ini butuh perlawanan juga bang?
Ini justru memberikan wadah baru.
Kepada partai.
Saya sampai kirimkan nomor khusus saya ke Twitter.
Saya belum tahu Golkar.
Artinya mereka melihat.
Oh, berpolitik itu.
Saya bilang berpolitik.
Jadi ada alternatif bagi orang dalam Partai Golkar.
Sendiri untuk bisa.
Romo, kalau kita melihat.
Ini menarik sekali ya, Romo.
Kalau kita melihat bagaimana formatur menginginkan Golkar yang baru.
Tapi memasukkan orang-orang yang dinilai tercela.
Kemudian banyak yang tidak suka kalau kata Bang Indra di dalam Partai Golkar.
Tapi menurut Anda.
Apa sih yang kemudian membuat elit elit Partai Golkar ini begitu mengenyampingkan masalah etika?
Nalar akal sehat seperti yang Anda sudah ungkapkan tadi.
Kenapa begitu Mas, etika politik itu begitu?
Begitu mudah untuk dikesampingkan.
Ya karena Golkar masih percaya ya dengan tiga hal pokok itu ya.
Sembako bukan?
Dengan network jaringan.
Jaringan itu kan dibangun dengan tidak dikontrol.
Oleh namanya kekuatan dengan kapital dan media.
Nah, mereka masih percaya itu.
Padahal mereka lupa pada satu hal.
Bahwa media sekarang ini tidak hanya media mainstream.
Tapi kemudian di luar mainstream.
Nah, media di luar mainstream ini yang sulit dikendalikan.
Baik oleh kapital.
Baik oleh jaringan.
Lah, mereka masih menganggap.
Nah, mereka masih menganggap bahwa orang-orang ini memiliki tiga hal pokok itu.
Padahal ini masa lalu gitu loh.
Ini cara berpikir yang menurut saya cara berpikir yang tidak tepat.
Memang ada kekuatan di balik layar itu.
Lah, di bawah itu menjadi alat kontrol.
Nah, itu apa yang Anda baca, Romo?
Saya baca.
Invisible hand itu di belakang.
Kekuatan di balik layar ini adalah orang yang selama ini.
Baik dari kekuasaan maupun orang dalam Golkar sendiri.
Yang selama ini ketika memberikan.
Ini kan sebenarnya Golkar ini membuat kongres kan dipaksa.
Dipaksa untuk mempercepatkan.
Nah, sekarang yang punya hak ini.
Sebenarnya masih punya kuasa.
Lah tergantung dari orang yang punya kuasa ini gitu dah.
Jadi ketuanya sama yang lama.
Jadi ketuanya ini juga independen itu tidak.
Tapi bagaimana Golkar keluar dari situasi yang saya sebut
Lah situasi ketidaknyamanan.
Dan secara politik.
Figur-figur itu berpersoalan.
Yaitu masyarakat sudah memandang.
Adalah sesuatu perbuatan yang tercela.
Dan itu oleh masyarakat menjadi musuh bersama.
Ini yang berat ini.
Maka ketika meskipun figur itu sudah selesai dalam hukum.
Image bayangan masyarakat ini masih terjadi itu. Gitu.
Jadi jangan sampai.
Golkar itu nanti dalam persepsi publik.
Dianggap menampung orang-orang bermasalah ini.
Ini yang berbahaya.
Sebelumnya bukan orang Golkar juga.
Belum kurang bekerja.
Mereka bukan orang Golkar.
Sebagian, iya, Sigit saya nggak tahu itu siapa.
Nah, makanya itu yang berbahaya.
Itu yang dibeli.
Itu yang berbahaya.
Gimana Anda menjawab keresahan ini dua orang?
Pertama tentunya saya memberikan apresiasi kepada Romo.
Begitu atensi ya terhadap kondisi Golkar.
Dia milih Golkar. Katanya.
Boya Golkar kalian udah bagus.
Kan seperti itu.
Jangan tercela lagi.
Siapa pun yang mendengarkan CNN Indonesia ini.
Saya memberikan apresiasi deh terhadap pemikiran itu.
Tetapi kemudian kita berproses.
Kan seperti itu.
Apalagi topik bahasan ini kan bocoran.
Kan seperti itu.
Kemudian kita juga jangan lupa.
User Partai Golkar ini kan.
Yang masih memilih Golkar di pemilu kemarin.
Kita masih urutan kedua loh.
Artinya orang-orang Golkar itu masih banyak di luar.
Bahwa dinamika ini juga setiap saat berubah.
Mungkin ada yang bilang.
Ternyata Partai Golkar ini memang partai yang kemudian.
Kalau orang sudah kembali ke jalan yang benar.
Misalnya gitu kan.
Kalau kemudian sebagaimana perintah agama.
Tuhan aja memaafkan kok.
Ada sebagian kecil mungkin yang seperti itu. Tapi kita ingin menunjukkan.
Sekali lagi kepada masyarakat.
Bahwa Partai Golkar ini partai yang maju.
Untuk kemudian siapa pun yang ingin.
Jadi menurut Anda tidak akan berdampak secara elektoral, secara politik?
Secara etik, secara moral di masyarakat?
Terkait dengan Masih begitu kuat.
Kekuatan Partai Golkar ini.
Untuk kemudian menyuguhkan yang terbaik.
itu tergantung juga
Juga kalau Mempengaruhi kalau Menurut saya mempengaruhi. Kita akan
Kita akan bicara mengenai pengaruh.
Apa dampak dari apa yang kemudian diputuskan?
Oleh para elit, para formatur Partai Golkar ini.
Terhadap elektoral, moral dan juga.
Secara statistik di mata masyarakat.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita akan bicara mengenai dampak.
Dari apa yang sudah diputuskan.
Atau sudah dirancang?
Lah paling tidak oleh tim formatur Partai Golkar.
Terkait dengan bagaimana.
Elektoral Partai Golkar ke depannya.
Dan juga relasinya dengan istana kepresidenan.
Dengan partai politik lain dan juga secara moral di publik.
Bang Indra, menurut Anda.
Dampaknya seberapa parah?
Besar ya. Kenapa?
Karena publik menempatkan korupsi itu sebagai
Kalau dulu masih masalah kesejahteraan ekonomi.
Kemudian masalah stabilitas.
Isu korupsi paling dulu cuma.
Sekarang nomor satu.
Kenapa orang kemudian
Mendukung Ahok di Jakarta.
Dan itu sering dikatakan oleh petinggi Golkar.
Oleh semua kandidat.
Oh, itu yang paling penting sekarang adalah.
Contoh Ahok, dia figur dia begitu fenomenal di Jakarta.
Dalam tanda kutip ya.
Karena dia dianggap anti korupsi.
Dalam waktu sebulan.
Karena udah ada persepsi.
Terjadi maladministrasi segala macam.
Dalam kasus reklamasi.
itu juga dianggap anti korupsi ya

itu jatuh juga kualitasnya
Artinya kalau dilihat bahwa.
Partai-partai, orang-orang partai.
Pelaku korupsinya itu apa?
Embody di dalam tubuh partai.
Dalam struktur partai.
Orang lihat, oh partainya yang korup.
Kalau kemarin masih, oh politisinya yang korup.
Oknumnya. Sekarang tidak.
Kok ditampung dalam struktur?
Di dalam aliran darahnya.
Apalagi jumlahnya cukup masif ada 10 misalnya tadi.
Lebih dari itu.
Pasti lebih, Bang. Nanti Abang akan buka. Enggak, bukan saya yang buka.
Saya lihat data-datanya.
Itu kan tinggal datanya tuh dari pengadilan.
Pernah dipanggil segala macam ya.
Nah, maksud saya, apa kalau kita lihat dari sisi itu.
Akan sangat mempengaruhi elektoral.

akan sangat mempengaruhi elektrikitas golkar

Partai Golkar secara keseluruhan itu nomor 10.
Karena waktu itu menjelang pemilu kada.
Itu luar biasa.
Saya setelah itu nggak ada apa-apa.
Permainan papa minta saham.
Tahun 2015.
Untuk menghancurkan kekuatan elektabilitas Golkar.
Ya memang rontok.
Ngapain ini partai papa minta saham?
Juara ya, saya waktu itu ketua PLT.
Dari Kubu Ancol ya di Sumatera Selatan.
Saya bahkan mengalahkan Pak Alex.
Yang dari kubu Bali gitu.
Yang saya menangkan lebih banyak.
Tapi di tempat lain rontok di bawah.
Banyak kader Golkar yang kemudian.
Memang karena ada masalah administrasi juga ya.
Penggabungan. Tapi menurut saya.
Itu dihantam dengan isu itu saja.
Kalau Anda kemudian.
Keresahan ini pasti tidak hanya dirasakan publik.
Tapi juga semua kader Partai Golkar.
Bagaimana kemudian persepsi korupsi itu begitu menjatuhkan.
Nama baik partai, tapi kenapa?
Kemudian yang pertama elitnya memakai.
Orang-orang itu lagi yang bermasalah.
Yang kedua, kenapa ketua umumnya juga punya masalah ini?
Kenapa sampai menang besar?
Kalau ketua umum kan masalah dalam arti.
Ini logikanya seperti apa? Bisa dijelaskan nggak, Bang?
Anda kader Partai Golkar, logika apa yang dipakai?
Untuk bisa menyelamatkan persepsi.
Atau opini bahwa.
Setia Novanto adalah orang yang paling pantas.
Dan bersih secara rekam jejak misalnya?
Opininya kan belum pernah ada yang masuk pengadilan.
Belum pernah dihukum.
Seperti mantan narapidana yang lain.
Yang masuk. Artinya.
Itu masih dalam konteks politik.
Pelanggaran etika katakanlah.
Di DPR dan banyak orang dipecat dari perusahaan.
Segala macam karena pelanggaran etik.
Artinya itu masih dalam ranah.
Itu yang menyebabkan suara-suara.
Menurut saya tetapi kan.
Ada suara yang lain apa yang diambil sekarang ini.
Adalah yang memang udah terbukti.
Kalau saya mau jadi.
Anggota DPR tahun 2000.
Misalnya, itu gampang sekali.
Ya saya korupsi aja sekarang.
Loh, cuma berapa tahun di penjara?
Orang pelaku korupsi itu.
Dia di Sukamiskin tuh dia nggak miskin.
Dia tambah kaya. Karena dia bisa.
Pres yang lain. Iya. Dan sekarang, artinya.
Kalau saya bersedia.
Supaya saya kaya. Saya besok jadi narapidana.
Saya korupsi sekian banyak.
Saya korupsi katakan 300 miliar.
Saya kembalikan pada negara segala macam cuma 30 miliar.
Pengen tetap kaya. Habis itu saya kipas-kipas.
Saya masukkan ke bank, ke sekuritas segala macam.
Dan kemudian saya menjadi.
Saya kemudian pas keluar, saya bisa jadi.
Anggota DPR lagi, bisa menjadi partai.
Itu bisnis ya.
Tapi jangan sampai seperti itu. Tapi Iya, itu maksud.
Itu wajah wajah politisi sekarang nggak sih Romo?
Jadi gini loh, tadi ini persoalan demo.
Dengan masyarakat yang tidak terdidik.
Itu yang akhirnya.
Terjadi sebuah pilihan-pilihan.
Orang hanya mengandalkan kapital.
Orang bisa beli suara.
Bahkan rakyat itu menunggu itu.
Itu yang sebenarnya menjadi keprihatinan kita.
Padahal tidak seperti itu. Tidak seperti itu.
Punishmentnya menurut Anda, Romo?
Punishment itu masyarakat bisa memberikan punishment yang keras.
Asal orang-orang seperti itu.
Ini yang sekarang terjadi perubahan paradigma.
Artinya ada orang.
Dengan kecerdasannya lewat media sosial itu.
Itulah yang memberi hukuman.
Orang jangan lupa.
Kalau itu kemudian menjadi isu publik.
Dan isu terus menerus itu digulirkan.
Dan itu menjadi kebenaran publik.
Dan nalar publik.
Maka itu ditembakkan.
Saingan Golkar akan menggunakan ini.
Ini senjata yang paling gampang.
Korupsi dalam persepsi publik.
Itu sudah menjadi musuh bersama.
Jadi sekarang ini orang melihat pemimpin itu harus bersih.
Pemimpin itu harus jujur, pemimpin.
Persoalan dia kasar atau tidak.
Tidak ada masalah. Nggak punya uang juga nggak apa-apa. Masalah.
Tetapi ini persoalan bagi kita.
Jadi kalau Golkar berani dengan itu.
Berarti Golkar tidak harusnya hati-hati.
Mari kita pisahkan ya.
Antara partai itu sebagai institusi.
Lembaga yang menopang sebuah negara.
Sebagai instrumen demokratis ya.
Yang membutuhkan orang-orang.
Atau sumber daya manusia.
Seperti itu. Ini nggak nyambung menurut
Nggak nyambung menurut saya kan seperti itu. Apa nggak nyambung? Ya kan? Ya.
Dia sudah pernah di yang lalu, periode yang lalu.
Dia berjaya-jaya aja tuh.
Kenapa tidak seheboh ini?
Gitu kan gitu. Tiba-tibanya ini kok ada lagi gitu.
Ini beda dulu.
Dulu belum ada kekuatan media sosial.
Itulah sebabnya saya memberikan apresiasi kepada teman-teman.
Yang menggunakan media sosial itu.
Sebagai media komunikasi.
Memang punya ujung yang tajam untuk semua muanya.
Kenapa elit Golkar tidak mempertimbangkan seperti ini?
Bu Dokter? Tentu sudah dipertimbangkan.
Ini sudah dipertimbangkan.
Dan mengambil kebijakan seperti itu.
Itu internal partai kan seperti.
Bahwa kaitannya dengan elektabilitas mungkin ada.
Akan didorong oleh Partai Golkar untuk menjadi apa? Siapa yang tahu? Misalnya.
Menteri atau jadi.
Dirjen atau jadi.
Siapa yang tahu?
Bahwa itu akan terjadi.
Kan Golkar membuat sebuah sistem.
Mekanisme yang baik.
Dari orang-orang yang punya pengalaman macam-macam.
Dan mungkin bukan 10, bisa banyak.
Kemudian pengalaman mereka inilah yang kemudian jangan berlakukan itu.
Jangan melakukan ini.
Jangan berbuat itu.
Karena itu tidak bagus untuk bangsa dan negara.
Maka majukanlah semua nanti orang-orang yang terbaik, terbaik, terbaik seperti itu.
Jadi jangan melihat bahwa.
Partai itu harus semua malaikat di dalamnya.
Harus semua tidak boleh ada jin dan setan.
apalagi dalam sebuah
Nggak boleh begitu juga.
Jadi Anda berharap bahwa publik bisa memaklumi.
Ada apologi dari publik.
Ini persoalannya adalah persepsi publik ya.
Ketika persepsi publik dibentuk.
Oleh sebuah agenda setting.
Dan itu menjadi kebenaran. Sedangkan.
Ini dianggap bukan kebenaran.
Ini repot, maka Golkar akan bekerja keras.
Untuk bagaimana membuat.
Sebenarnya kebenaran itu tidak absolut.
Tapi persoalan kita, publik kita ini.
Dalam menggunakan media sosial.
Adalah publik yang
Yang mengiyakan kebenaran itu.
Itu yang itu.
Afirmasi yang kita ambil sebagai.
Reformator kemarin ini.
Adalah kemudian kembalikan kepada.
Partai Golkar ini adalah partai yang.
Dicintai oleh masyarakat.
Dan dipilih oleh masyarakat pada saatnya.
Dan kemudian diakui oleh.
Pemerintah bahwa memang betul.
Kalau tidak ada Golkar kemungkinan akan sulit.
Gimana caranya dicintai seperti itu tuh, Bang?
Untuk dicintai bisa saja ya.
Itu akan terus menerus menyala.
Dan apa sekecil apa pun ya.
Sekecil apa pun itu bisa digunakan pada saat yang tepat.
Siapa yang menggunakan itu?
Belum tentu yang menggunakan rakyat.
Tapi misalnya yang menggunakan itu.
Konsultan politik dari.
Dia keluarkan dalam senjata.
Seolah olah itu suara publik.
Padahal itu digerakkan. Ya, direkayasa. Ini yang
Kenapa? Karena banyak konsultan politik.
Yang tidak punya moral ya dalam hal-hal seperti ini.
Mereka akan keluarkan isu dalam
Tapi saya kira publik juga tahu kok.
Enggak tahu. Dan konsultan bermoral.
Dalam pemilihan kepala daerah, kita lihat ini.
Bahkan ya, bahkan isu-isu yang.
Mantan wali kota yang segala macam.
Publik memaafkan, lebih permisif ya terhadap.
Masalah etik lebih permisif. Masalah.
Bahkan ada video-video segala macam.
Tapi masalah korupsi.
Saya nggak pernah mendengar.
Ada yang menang.
Kalau menurut Anda singkat saja Bang Indra.
Ini kalau kita lihat kan Partai Golkar sudah menjadi.
Partai pendukung pemerintah.
Terkait dengan apa yang dilakukan Golkar.
Bisa saja berdampak pada istana kepresidenan.
Yang saya mau katakan tadi. Sedikit saja, menurut Anda.
Apakah ini akan berdampak juga kepada orang-orang yang mengusung?
Misalnya ada Jenderal Luhut Panjaitan di sana.
Bahkan nama Presiden Jokowi.
Apakah ini akan berdampak? Bukan.
Dengan meletakkan katakanlah kotoran.
Di dalam tubuh Golkar.
Daya dukung Partai Golkar untuk
Untuk pemerintahan melemah.
Kalau ini bersih, Golkarnya bersih segala macam.
Dengan yang seperti ini.
Partai Golkar bagaimana akan mengatakan.
Mendukung pemerintahan ini.
Karena Partai Golkar ikut saya.
Maksudnya saya yang ketua umum kan, karena saya yang dukung pemerintahan ini.
Saya ada di dalam pemerintahan.
Habis itu partai saya yang dulu ke sana ke sini.
Cuma daya daya dukungnya itu menjadi lemah.
Kalau ada orang-orang yang seperti ini. Bukannya pemerintah.
Lebih mendapatkan insentif.
Jika Golkar tetap quote unquote kerdil.
Jadi tidak membahayakan secara elektoral.
Itu cara pandang yang menurut saya.
Bukan terlalu memandang rendah.
Saya banyak dengar itu bahwa Jokowi lebih senang.
Ini kenapa? Karena bisa.
Udah jangan berpikir gitu lah. Kita enggak.
Kenyataan memang kami di formatur itu.
Kita tidak mau mendengar.
Yang ada di luar Partai Golkar.
Tidak ada itu.
Ini Munas kita sudah lakukan dengan.
Sebaik mungkin, serapih mungkin.
Oleh karena itu mari kita perbaiki.
Masih berharap ketua umum menggunakan hak Diskresi.
Kalau 10 diganti nggak apa-apa.
Artinya kalau Jadi 10 orang atau lima juga nggak apa-apa. Bang, ya? 10 orang yang bermasalah ini.
Bukan orang ketua umum berarti?
Kita akan saksikan nanti 30 Mei.
Ketika Pak Setia Novanto akan Perlu.
Baru ketua umum itu jempol.
Yang perlu dihati-hati aja.
Dilawan dengan kecerdasan.
Dia akan menjadi bumerang.
Nah, sekarang yang tertanam di opini publik.
Adalah dengan tanda kutip.
Bermasalah. Dan dalam tanda kutip.
Itu sulit diampuni rakyat. Itu yang harus.
Kita akan lihat bagaimana kemudian.
Hasil kepengurusan Partai Golkar yang disusun oleh.
Bunda Ula dan kawan-kawan ini.
Bisa kemudian menjawab kegelisahan publik.
Apakah betul Partai Golkar bisa berlayar?
Dengan layar terkembang untuk menghadapi.
Tantangan-tantangan politik ke depan.
Mendukung pemerintah. Dan mendukung pemerintah.
Bang Indra juga yang diuntungkan ya Bang?
Iya, tapi kalau lemah kan gimana? Kita akan lihat ke depan. Terima kasih.
Kuat itu bukan urusan kita. Terima kasih Bapak-bapak.
terima kasih bapak bapak
Terima kasih Bang Indra, terima kasih Bunda.
Sudah mau berbincang di CNN Indonesia.
Prime News akhir pekan.